Penyelenggaraan MotoGP Mandalika sudah di depan mata.
Para wisatawan pun sudah berdatangan.
Bagaimana kesiapan penyelenggaraan MotoGP Mandalika?
Sudah terhubung secara virtual.
Gubernur Nusa Tenggara Barat Zulkifli Mansyah.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Gubernur.
Waalaikumsalam, alhamdulillah sehat.
Oke, terima kasih Pak Gubernur sudah.
Menyempatkan waktu malam ini untuk berbincang.
Dan memantau bagaimana kesiapan.
Venue MotoGP yang kurang dari 10 hari lagi.
Tujuh hari lagi kalau tidak salah akan dimulai.
Kita ingin pantau bagaimana.
Kesiapan secara keseluruhan, Pak Gubernur?
Tadi jurnalis kita sudah memantau.
Evaluasi dari Pak Gubernur bagaimana?
Kalau untuk sirkuitnya sendiri.
Kebetulan kemarin dengan Pak Menteri BUMN.
Kita langsung melihat pengaspalannya.
Sudah selesai semua, siap.
Untuk balapan. Kita sudah diyakinkan oleh ahlinya.
Memang ahli aspal ini ada dua PhD-nya, profesornya.
Kita memastikan bahwa sangat siap gitu.
Tidak ada aral melintang sehingga.

Untuk MotoGP setelah 25 tahun absen dari Indonesia.
Tapi kan yang diinginkan Pak Jokowi bukan hanya.
Sirkuitnya yang indah, tapi juga lingkungan.
Yang melingkupi sirkuit itu juga harus indah juga.
Jangan sampai sirkuitnya indah.
Tapi ada kekurangindahan di luar sirkuit.
Oleh karena itu mungkin yang disebutkan teman-teman wartawan tadi.
Karena itu jalannya dan kami yakin.
Beberapa hari sebelumnya.
Pak Menteri PU Pak Basuki juga hadir.
Memastikan bahwa beauty industry pun.
Akan selesai sebelum event MotoGP.
Paling telat tanggal 15.
Ini termasuk sarana-sarana semua di kawasan ya Pak Gubernur ya?
Jadi semuanya berjibaku, bekerja bersama.
Teman-teman kepolisian, teman-teman Binda.
Teman-teman TNI, teman semuanya.
Apalagi kita harus ingat bahwa ini masih.
Dalam era pandemi ya, jadi protokol kesehatan.
Vaksinasi harus tetap jadi perhatian utama.
Sehingga tidak boleh euforia berlebihan.
Tapi kita lupa bahwa masih sedang di area pandemi.
Oke, artinya kemudian dengan persiapan yang sedang berlangsung.
Ini pintunya sudah mulai dibuka.
Antusiasme dari turis turis lokal ataupun mancanegara.
Untuk datang ke kawasan Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Untuk menyaksikan langsung nanti bagaimana Pak Gubernur?
Ya tentu sekarang ketika dilihat bahwa kita sangat siap begitu.
Kemudian infrastrukturnya siap.
Nah, ada memang sukanya masyarakat kita last minute.
Terutama teman-teman sendiri, misalnya dulu sama-sama di DPR.
Sama sama di kementerian dan lain sebagainya.
Akhirnya konfirmasi belakangan bahwa memang.
Mereka ingin hadir.
Ya tentu kita harus jadi tuan rumah yang baik.
Sedangkan tiket sangat terbatas.
Dan untuk hari ketiga memang sudah sold out ya.
Tapi insya Allah mudah-mudahan hari pertama, kedua.
Terutama masyarakat lokal untuk menonton di tempatnya sendiri.
Oke, Anda dari awal cukup ini ya getol begitu ya.
Agar kemudian event internasional ini memberi dampak secara ekonomi.
Bagi warga Nusa Tenggara Barat. Ini.
Mendapatkan sekali lagi pernyataan.
Berapa kemudian dampak target secara ekonomi?
Bagi warga NTB dari penyelenggaraan event internasional ini, Pak Gubernur?
Dampak tidak langsungnya yang banyak.
Dampak langsungnya tentu saja banyak ya.
Misalnya dampak langsungnya itu.
International event itu kan tidak boleh bertoleransi dengan kesalahan.
Ada persyaratan-persyaratan yang harus dipenuhi.
Yang memaksa kita untuk belajar dan berubah sekaligus.
Misalnya, rumah sakit harus kelas A, berarti harus ada.

Bandara misalnya runway-nya harus diperpanjang supaya 737 bisa mendarat dan sudah.
Kemudian terminalnya harus diperbaiki.
Belum pelabuhan, listrik tidak boleh mati.
Infrastruktur ICT juga harus cepat mengakomodir internet yang cepat dan lain sebagainya.
Jadi eksternalitas positifnya dengan hadirnya satu event internasional itu luar biasa.
Oleh karena itu belajar banyak dari Pak Jokowi ya, bagaimana sedangkan apa namanya.
Country branding Indonesia dengan Mandalika, sehingga semangat yang kami tangkap.
Kalau Mandalika, kalau Lombok, Nusa Tenggara Barat bisa, mestinya provinsi yang lain juga bisa.
Oleh karena itu yakinlah bahwa international event itu memang tidak mudah.
Tapi sekali dia bisa terlaksana akan memancing berbagai kesuksesan berikutnya.
Gini Pak Gubernur, evaluasi soal situasi pandemi saat ini.
Tentu juga menjadi salah satu support bagi penyelenggaraan MotoGP di Mandalika.
Kita ingin mengetahui situasi saat ini bagaimana di sana.
Karena kemudian dari hasil evaluasi yang dilakukan.
Karantina bagi turis asing ini juga sudah dihapuskan.
Apa kesiapan dengan situasi seperti ini?
Bagaimana mengantisipasi supaya tidak terjadi penularan atau peningkatan kasus COVID-19?
Di sana? Kita kebetulan punya pengalaman menjadi tuan rumah atau host dari World Superbike November tahun kemarin.
Dan kita di situ saat tinggi-tingginya atau kencang-kencangnya pandemi ini.
Oleh karena itu vaksinasi dari awal Pak Jokowi sudah mengatakan bukan hanya dosis pertama.
Jadi dengan kerja yang sangat luar biasa dari teman-teman kepolisian, Binda, kemudian TNI.
Tenaga kesehatan kita luar biasa mengejar target itu.
Dan kita buktikan dengan vaksinasi yang bagus.
NTB termasuk provinsi yang mampu mengendalikan COVID ini dengan baik.
Termasuk varian Omicron kemarin. Kita termasuk daerah yang mampu mengendalikan COVID ini dengan baik.
Sehingga ketika diberlakukan travel bubble pada pramusim kemarin,
Kita termasuk daerah yang mampu meminimalisir Omikron ini.
Jadi saya sangat yakin dengan travel bubble kemarin.
Dengan vaksinasi yang luar biasa.
Dan protokol kesehatan yang tetap ketat gitu.
Karena masyarakat juga tinggi.
Lombok, Mandalika siap.
Menjadi tuan rumah MotoGP ini dengan baik.
Mekanisme apa untuk pengawasan yang diterapkan?
Apakah ada skenario yang khusus dilakukan nanti, Pak Gubernur?
Ya tentu ada.
Pak Hadi hampir tiap pertemuan.
Ya, Pak Hadi, mantan Panglima TNI yang ditugaskan.
Sebagai komandan lapangan langsung oleh Pak Presiden.
Selalu melihat kalau misalnya nanti ada yang positif.
Ada isolasi mandiri.
Kemudian tempatnya sudah disediakan.
Jadi betul-betul dari skenario terbaik sampai terburuk sudah di exercise.
Dan nampaknya kita sudah sangat siap dengan berbagai hal yang terjadi.
Tiga, mudahan lah kita tidak berharap skenario terburuk yang terjadi.
Tapi mentally prepare.
Oke, Pak Zul, saya juga sempat membaca soal bagaimana kemudian upaya dari pemerintah daerah.
Untuk memberikan apa ya?
Semacam kontribusi atau tiket gratis begitu untuk warga lokal.
Ini bagaimana, sudahkah bisa dikonfirmasi?
Kalau kan sebenarnya ini salah satu kepiawaian Pak Erick Thohir ya.
Menteri BUMN itu bukannya antusiasme masyarakat tinggi.
Cuman kan kita betul-betul harus menjaga ritme dengan baik.
Karena memang kita misalnya 100 ribu yang datang nonton.
Itu kita akan ada tekanan terhadap biaya akomodasi.
Kalau misalnya 100 ribu benaran datang semua dari luar.
Oleh karena itu antusiasme masyarakat lokal ini harus dijaga betul.
Sehingga kalau misalnya ada alokasi buat masyarakat lokal untuk berpartisipasi sebagai penonton.
Maka akan mengurangi tekanan terhadap penyediakan akomodasi.
Karena itu tiket kalau 15 juta, 10 juta, bahkan juga jutaan tentu masih terasa berat.
Tapi syukurlah ada diskresi.
Terhadap masyarakat lokal.
Sehingga antusiasme itu memperoleh tiket yang masih dalam jangkauan.
Ini termasuk juga harga hotel yang juga ditetapkan dengan aturan gubernur ya, Pak?
Ya, kemarin kan banyak beredar informasi seakan-akan hotel naik fantastis sampai 5 kali lipat lebih ya.
Ini tentu saja mengganggu jangan sampai orang datang ke Lombok kemudian kapok.
Tapi setelah kami, orang hotelnya mengatakan.
Kami tidak melakukan hal yang serupa.
Tapi ada pihak ketiga yang membooking lebih awal karena mungkin tahu demand-nya akan tinggi.
Orang inilah yang memainkan harga.
Karena ternyata pemilik hotel tidak melakukan hal yang seperti itu.
Oke, artinya ada spekulan begitu ya yang sengaja memanfaatkan situasi agar harga-harga tiket ini dinaikkan.
Karena saya dengar termasuk juga zona dari kawasan sirkuit juga semakin jauh semakin mahal.
Semakin murah, tapi semakin dekat semakin mahal gitu ya Pak Gubernur ya?
Ada kawasan misalnya Gili Trawangan, itu masih relatif banyak tempat yang tersedia.
Dan mudah-mudahan dengan adanya fasilitas misalnya kapal cepat dari Gili Trawangan ke Mandalika.
Mudah-mudahan bisa menyelesaikan persoalan kelangkaan tempat tinggal atau akomodasi.
Terakhir Pak Gubernur, apa kemudian harapan Anda?
Ke depan dari pelaksanaan event internasional seperti MotoGP di Nusa Tenggara Barat ini?
Tentu kami berterima kasih pada Pak Presiden, pada pemerintah pusat yang memungkinkan.
Hal yang tidak dipercaya bisa dilakukan, bisa kita kerjakan.
Kemudian yang kedua tentu ini event pertama.
Kita masih punya 9 tahun event ini di masa yang akan datang.
Tentu memaksakan event awal ini, perdana ini pernah hampir mustahil.
Kalau ada kekurangan atau masukan, mudah-mudahan tahun depan ketika event ini berlangsung atau World.
Support baik November nanti menjadi feedback yang konstruktif untuk perbaikan kita bersama.
Jelas kami sudah buktikan Lombok Mandalika bisa menjadi tuan rumah yang baik dari international event seperti MotoGP.
Oke, kita berharap mudah mudahan semua persiapan ini lancar lancar saja semuanya.
Sebelum nanti kemudian event ini dimulai minggu depan.
Dan tidak ada halangan-halangan berarti begitu ya dalam penyelenggaraan dan semua orang yang datang.
kemudian mematuhi seluruh negara
oke terima kasih pak presiden
terima kasih pak presiden
terima kasih pak presiden
Seluruh aturan yang ditetapkan termasuk di situasi pandemi.
Walaupun kemudian ada hal hal yang masih harus diperhatikan soal prokes.
Tapi tentu pengawasan dan antisipasinya sudah disiapkan sedini mungkin.
Terima kasih Gubernur Nusa Tenggara Barat Zulkiflimansyah sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newscast malam ini.
Assalamualaikum, selamat malam.
Dan CNN Indonesia Newscast akan segera kembali sesaat lagi.